Berawal dari hobi, Yudi, seorang pria asal Cirebon, berternak reptil unik, yaitu iguana.
Hobinya itu kini menjadi bisnis yang cukup menguntungkan.
Seperti inilah keseharian Cadeka Yudhistira atau yang biasa disapa Yudi.
Seorang pemuda asal Desa Kacikulon, Kecamatan Astanajapura, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Sudah lebih dari 2 tahun, ia sibuk mengurus puluhan ekor iguana kesayangannya.
Berawal dari kesukaannya memelihara iguana, Yudi kemudian mencoba beternak iguana.
Awalnya ia sempat gagal mengembangbiakan iguana, namun ia terus belajar dan akhirnya berhasil.
Kini ia memiliki puluhan ekor iguana di rumahnya.
Hasil ternak Yudi kini mulai banyak dilirik para pecinta hewan.
Satu ekor iguana dibanderol dengan harga 500.000 hingga jutaan rupiah, tergantung keunikan dari iguana tersebut.
Untuk ternak saya pernah setahun itu kan iguana kan populer.
Apa normalnya kan setahun sekali.
Nah, saya pernah gagal satu tahun itu.
Nah, dari situ saya mulai belajar gimana cara nenakin, suhunya gimana.
Selama ini Yudi memasarkan iguana hasil ternaknya melalui media sosial.
Para pembeli juga diberinya tips untuk memelihara iguana kesayangannya ini.
Jericho Mara, Cirebon.